Dari Jakarta, di mana aksi massa Front Pembela Islam kerap menuai pro kontra.
Kali ini aksi massa untuk mengawal pemeriksaan pemimpin mereka, Rizik Syihab.
Atas kasus dugaan penghinaan simbol dan lambang negara menimbulkan kekhawatiran.
Bagi orang tua murid sekolah Al-Azhar yang menjadi lokasi pengumpulan massa.
Sebelumnya unjuk rasa menentang FPI juga berlangsung di sejumlah daerah.
Kondisi arus lalu lintas di sekitar Al Azhar cukup padat.
Akibat massa pendukung Rizieq Shihab berkumpul di Masjid Agung Al-Azhar, Jakarta Selatan.
Mereka mengawal pemeriksaan pemimpin FPI tersebut atas kasus dugaan penghinaan simbol dan lambang negara.
Aksi ini memunculkan tanggapan dari orang tua murid yang bersekolah di Al-Azhar.
Saya sebetulnya dilematis ya, kalau dilihat dari fungsinya ini kan sekolah.
Sekolah dan ini anak-anak SD ya, banyak SD, TK gitu ya.
Kalau di kampus kita biasa ya, kalau demo, mendengar demo gitu, menggunakan orasi atau apa gitu ya.
Tapi kalau di lingkungan SD, SMP masih ada anak kecil ini yang kita khawatir.
Adalah kekhawatiran sebagai orang tua ya.
Mudah-mudahan enggak ya, mudah-mudahan enggak.
Karena ketika kita menyekolahkan anak di sini kan nggak ada niatan untuk politik apa pun gitu.
Yang kita tahu kan Al Azhar tidak ada muatan politiknya kecuali di bidang pendidikan gitu. Jadi.
Sebelumnya ribuan orang dari masyarakat adat.
Dayak, Aliansi Gerakan Pemuda-Pemudi, dan Ormas Islam Balikpapan.
Minggu siang berorasi di Simpang 3 Plaza Balikpapan, Kalimantan Timur.
Massa menilai Gerakan Nasional Pengawal Fatwa atau GNPF MUI dan FPI.
Sebagai organisasi yang menggunakan agama Islam bertujuan memecah belah kesatuan dan kerukunan antar umat beragama.
Massa menyatakan juga akan melaporkan Rizieq Shihab ke Polda Kalimantan Timur.
Terkait penghinaan Pancasila hingga penyebaran kebencian antarumat beragama.
Aksi ini mendapat pengawalan ketat dari aparat keamanan.
Sejak FPI berdiri, banyak kegiatan amal yang dilakukan kelompok ini.
Namun ada sejumlah peristiwa kekerasan yang menurut banyak pihak mencoreng nama organisasi yang membawa nama agama tersebut.
Salah satunya yaitu demo menolak pelantikan Ahok menjadi Gubernur DKI Jakarta pada 3 Oktober 2017.
Aksi tersebut berlangsung ricuh dan menyebabkan sejumlah fasilitas umum rusak.
Sufiani Tanjung, CNN Indonesia.